Pemerintah resmi memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro di Jawa Bali.
Dengan demikian, PPKM akan kembali berlaku dari tanggal 9 hingga 22 Maret 2020.
Hal itu tertuang dalam diskusi Menteri Dalam Negeri nomor 5 tahun 2020.
Penerapan aturan PPKM Mikro pertama kali dilakukan pada awal Februari 2020.
Yang membuahkan statistik positif, yaitu dengan penurunan angka penularan COVID-19 di 7 provinsi di Jawa Bali.
Meski demikian, perpanjangan dan juga perluasan PPKM Mikro tetap dilakukan di sejumlah wilayah prioritas penerapan PPKM Mikro.
Selain pemberlakuan di Jawa dan juga Bali, PPKM Mikro tahap ketiga ini menambah tiga daerah dalam penerapannya.
Yaitu Provinsi Kalimantan Timur, Sulawesi Selatan, dan juga Sumatera Utara.
Kemudian kalau kita lihat secara nasional, kasus aktif turun minus 1,58 dan kesembuhan naik 1,57 dan tingkat kematian tetap di 2,5.
Nah, kalau kita lihat secara keseluruhan bahwa PPKM berhasil menekan laju penambahan kasus aktif.
Dan tadi indikatornya baik itu BOR, tingkat kesembuhan dan kematian.
Baik di tingkat nasional maupun 7 provinsi pelaksana PPKM Mikro.